Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Masista Tarigan.
Saudara, kebakaran melanda kios sembako di Pasar Perumnas Klender Duren Sawit, Jakarta Timur, Rabu siang.
Kepulan asap tebal menyelimuti lantai 2 Pasar Perumnas Klender di Jalan Teratai Putih Raya,
Kelurahan Malaka Jaya, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Api mulai berkobar di kios sembako terjadi saat pemilik meninggalkan kiosnya untuk berbelanja.
Diduga percikan api berasal dari korsleting listrik di bagian atas kios.
Banyaknya barang yang mudah terbakar membuat api cepat merambat.
Unit mobil pemadam telah dikerahkan untuk memadamkan api.